Pameran otomotif terbesar di Indonesia akhirnya usai pada 20 Agustus kemarin.
Tidak hanya produk otomotif, berbagai layanan jasa keuangan juga turut serta dalam acara ini.
Astra Financial kembali akan berpartisipasi dalam ajang pameran otomotif terbesar di Indonesia.
Dalam acara media gathering di Menara Astra pada Senin 7 Agustus 2023 siang,
Disebutkan bahwa Astra Financial kembali hadir sebagai sponsor Platinum GIIAS untuk kelima kalinya sejak tahun 2000.
Sebanyak 3 perusahaan pembiayaan, 2 perusahaan asuransi, dan 4 perusahaan keuangan digital.
Yang merupakan bagian dari Astra Financial akan turut serta dalam pameran otomotif tahunan tersebut.
Tepatnya ada 9 business unit.
Tentunya untuk pembiayaan roda 4 itu ada Astra Credit Company.
Dan untuk pembiayaan roda 2 ada Fifth Group.
Dan tentu pembiayaan selalu didukung oleh asuransi.
Untuk asuransi hadir asuransi Astra dan juga ada Astra Life.
Dalam GIIAS 2023 kali ini,
Tema Driving Your Dreams sengaja diangkat oleh Astra Financial.
Tema ini bermakna bahwa Astra Financial bermaksud menjadi solusi keuangan.
Bagi masyarakat Indonesia untuk mendapatkan kendaraan impiannya.
Penyelenggaraan GIIAS 2023 juga bertepatan dengan Hari Perayaan Kemerdekaan Indonesia 17 Agustus 2022.
Terkait hal tersebut, Astra Financial juga akan menyelenggarakan berbagai acara menarik bagi pengunjung pameran.
Terutama di booth utamanya di Hall.
Kita Tentunya akan membuat seremoni mengenai 17-an.

Jadi kalau Bapak Ibu berkenan, kita minta untuk hadir nanti bisa meliput acara tersebut.
Yang pastinya pasti kita akan membuat kegiatan yang lebih seru lagi di tanggal 17 Agustus di tempatnya di.

dengan total nilai keuangan
Yang lalu, Astra Financial berhasil melampaui target dengan
Total nilai transaksi mencapai lebih dari 2 triliun rupiah.
Selama pelaksanaan GIIAS 2022 di Tangerang, Surabaya, dan Medan.
Tahun ini, Astra Financial optimistis akan mendapat pencapaian yang lebih baik lagi.
Melalui partisipasinya dalam GIIAS 2022.